Dewan Pimpinan Partai Keadilan Sejahtera menyambangi kantor DPP Partai Kebangkitan Bangsa.
Kedua partai bersilaturahmi sekaligus menyampaikan persepsi mengenai tantangan di masa depan.
Kedua partai setuju untuk kembali bekerja sama untuk pilkada di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ke mana kita dan di mana kita dan bagaimana langkah kita. Tapi yang cepat sudah putus adalah kolaborasi pilkada.
Pilkada, saya tawarkan PKB kalau ingin mengambil jadi gubernur, kita tawarkan.
Tapi terlalu tawadu dia.
Jadi mengasih kesempatan kepada PKS katanya.
Kita siap dan kita akan bekerjasama di banyak daerah.
Khususnya Jawa Timur, Jawa Tengah, markas-markasnya PKB, kita siap membantu.